Inilah video berdurasi 53 detik yang viral.
Memperlihatkan makam salah satu warga di Desa Jelak Catur,
Kecamatan Kalitengah, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Makam milik warga bernama Rahwan yang meninggal awal bulan September ini.
Dibongkar dengan kondisi kayu-kayu penutup hancur berantakan.
Peristiwa ini diketahui pada Selasa pagi.
Warga semakin terkejut setelah mengetahui dua tali pocong jenazah Raib.
Tali pocong tersebut diduga dicuri oleh orang yang membongkar makam.
Usai videonya viral, polisi langsung menggelar identifikasi di lokasi kejadian.
Oleh pihak keluarga dan pemerintah desa setempat, jenazah sudah dikuburkan kembali.
Dan dua tali pocong jenazah yang raib sudah diganti dengan tali pocong baru.
Kejadian seperti itu dan berharap jangan sampai terjadi lagi adanya pencurian salah satu yang ada di makam itu.
Mungkin salah satu mungkin talinya atau apa gitu kan.
Sehingga terjadi hal yang tidak diinginkan.
Polres Lamongan saat ini tengah melakukan penyelidikan guna menangkap pelaku.
Dan mengungkap motif dibalik pencurian dua tali pocong jenazah.
Lamongan, Jawa Timur.